Sudah ada agenda untuk menghabiskan liburan bersama keluarga Anda?
Bagi Anda yang kebetulan ada di Ciamis, Anda bisa mengisi liburan dengan menikmati suasana di hutan pinus.
Hutan seluas 15 hektar milik perhutani ini dikelola desa, dijadikan destinasi wisata alam.
Selain memiliki pemandangan yang indah karena di atas ketinggian 1.500 mdpl.
Sehingga bisa melihat pemandangan kota dan memiliki udara yang sejuk.
Rindang, bersih, dan sejuk adalah suasana yang bisa menggambarkan hutan pinus Batu Cakra.
Di Kampung Dharma Caang, Kecamatan Cikoneng, Kabupaten Ciamis.
Hutan seluas 15 hektar milik Perhutani ini menjadi destinasi wisata alam yang baru bagi warga Ciamis.
Dalam kurun waktu 1 tahun terakhir, hutan kaki Gunung Syawal ini dibuka untuk umum dengan dikelola oleh desa.
awalnya banyak warga yang datang ke sini tapi sekarang banyak yang datang ke sini
Sekedar refreshing menghilangkan kepenatan rutinitas sehari-hari.
Pengunjung bisa menikmati pemandangan kota lampu berkelap-kelip dari ketinggian sekitar 1.500 meter di atas permukaan laut.
Bagus ya. Sebenarnya asri, jadi rasa karena hati teh hanya.
Dingin itu adem, hijau-hijau gitu. Kalau foto-foto kan keren, bagus.
Di saat libur panjang akhir tahun seperti ini, kunjungan wisata meningkat drastis.
hingga kembali ke kota yang dikelola oleh desa

Dalam sehari tidak kurang 200 kendaraan yang masuk ke hutan ini.
Pengunjung hanya dikenakan biaya parkir kendaraan saja sebesar Rp2.000 untuk motor dan Rp5.000 untuk mobil.
Namun saat ini sarana dan prasarana dari objek wisata hutan pinus Batu Cakra ini belum maksimal.
Hanya menyediakan tempat yang bersih, lahan untuk berkemah atau camping, serta penyewaan untuk bersantai seperti hammock.
Sarana dan sarannya kita cuma ngadain seperti yang Anda lihat ini sekarang ini.
Cuma ada semacam seperti itu.
Jadi kami harapkan pihak Perhutani dan juga dengan pihak pengelola nanti diharapkan mendapatkan investor ya untuk prasarana untuk pembangunan.
Masalahnya ini aset yang sangat berharga ini.
Kami tidak mengundang, tapi orang pada datang ke sini dengan begitu banyak lah.